Keinformasi lain, aksi solidaritas atas kekerasan seksual yang dialami seorang mahasiswi Universitas Gadjah Mada.
Saat melakukan kuliah kerja nyata 2017 lalu digelar di tengah kampus Fakultas Ilmu Sosial dan Politik.
Kasus kekerasan seksual bukan kali ini saja terjadi di UGM.
Sebelumnya kasus serupa juga pernah dialami oleh mahasiswi Fisipol UGM.
Aksi pukul kentongan dan membunyikan peluit ini adalah aksi solidaritas atas kekerasan seksual.
Yang dialami seorang mahasiswa Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Gadjah Mada.
Yang penyintasnya disimbolkan dengan nama Agni.
Kekerasan seksual terjadi saat melakukan kuliah kerja nyata atau KKN pada pertengahan tahun lalu di Pulau Seram, Maluku.

Diduga adalah mahasiswa Fakultas Teknik yang saat ini akan diwisuda.
Solidaritas kita Agni ini juga diberikan dengan cara memberikan tanda tangan sebagai bentuk dukungan kepada penyelesaian kasus ini.
Dan kami ingin UGM sebagai institusi pendidikan memiliki perspektif yang berpihak pada korban.
Memiliki tanggung jawab yang jelas dan tegas terhadap kasus-kasus kekerasan seksual.
Termasuk kasus Agni yang hari ini mendapatkan momentumnya untuk dipedulikan oleh banyak orang.
Dekan Fisipol UGM Erwan Agus Purwanto memberi dukungan atas aksi solidaritas ini.
Dengan ikut membunyikan kentongan dan membubuhkan tanda tangan.
Menurut Erwan, pihaknya sudah menerima kasus ini pada akhir 2017.
Ia mendorong kasus ini dibawa ke ranah hukum.
Yang paling penting adalah menahan jangan sampai pelaku ini bisa mengikuti wisuda atau sudah diluluskan.
Sebelum kasus ini dituntaskan ya.
Tentu yang lain lebih tinggi dari itu tentu saja akan dibawa ke ranah hukum.
Kasus kekerasan seksual ini muncul pertama kali setelah Badan Penerbitan Pers Mahasiswa.
Atau BPPM Balairung menurunkan tulisan berjudul Nalar Pincang UGM.
Atas kasus perkosaan yang dimuat 5 November.
Bukan kali pertama ini saja kasus kekerasan seksual menimpa mahasiswa Fisipol UGM.
Pada 2015, seorang mahasiswi mengaku mendapat kekerasan seksual.
Dari seorang oknum dosen Fisipol.
Kasus ini berhenti setelah dosen ini dibebas tugaskan dari kegiatan mengajar dan membimbing skripsi.
Namun hingga kini, UGM tidak pernah membawa kasus-kasus ini ke ranah hukum.
Dan memilih menyelesaikannya secara internal.
Hendrawan Setiawan, Sleman.